Hari ini para pendukung GNPF MUI kembali mengadakan aksi.
Aksi kali ini rencananya akan diawali dengan sholat Jumat berjamaah.
Dan akan berakhir dengan pertemuan perwakilan GNPF MUI dengan Ketua Mahkamah Agung.
Awalnya peserta aksi akan melakukan long march dari Masjid Istiqlal ke Mahkamah Agung.
Hanya saja melihat jumlah peserta yang diperkirakan mencapai 20 ribu orang,
Peserta dihimbau tidak melakukan long march.
Peserta yang tidak long march akan mendengarkan orasi dan ceramah.
Dari tokoh Islam yang akan hadir di Masjid Istiqlal.
Delegasi GNPF yang akan bertemu dengan Ketua Mahkamah Agung.
Terdiri dari golongan advokat dan ulama.
Mereka akan menyampaikan aspirasi mereka berupa berkas setebal 600 halaman.
Di dalamnya mereka meminta Mahkamah Agung untuk mengingat surat edaran Mahkamah Agung.
nomor sebelas tahun seribu sembilan ratus enam puluh empat
Rencananya aksi akan berakhir pada pukul 4 sore.
Kami ajak Anda untuk melihat situasi terkini dari Masjid Istiqlal Jakarta saat ini.
Sholat Jumat tengah berlangsung.
Nantinya massa akan mengadakan doa bersama.
Dan juga perwakilan massa akan berangkat ke Mahkamah Agung.
Menuntut independensi majelis hakim dalam kasus penodaan agama.
Dengan terdakwa Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Ke Masjid Istiqlal ada.
Taza, berapa jumlah orang yang nantinya diperkirakan akan
Jumat berjamaah di Masjid Istiqlal.
Dan saat ini kalau saya lihat memang banyak sekali jamaah.
Baik jamaah yang memang akan menjadi.
Bekerja di kawasan perkantoran di sekitar Masjid.
Dan memang cukup ramai sekali Eva di kawasan Masjid Istiqlal ini sampai kawasan pekarangan Masjid Istiqlal pun penuh.
Dan juga seluruh lantai, ada 5 lantai di Masjid Istiqlal pun juga penuh oleh jamaah.
Memang sebelumnya rencananya para peserta aksi ini nantinya akan melakukan long march dari Masjid Istiqlal ke Mahkamah Agung.
Namun begitu tadi dari Ketua Umum GNPF MUI Bachtiar Nasir Eva menyatakan bahwa ada himbauan agar mereka ini tidak pergi ke Mahkamah Agung untuk melakukan long march.
Begitu walaupun memang dekat, memang ada potensi bahaya.
Begitu, sehingga mereka akan dihimbau untuk tetap berada di Masjid Istiqlal mendengarkan ceramah dan juga tausiah.
Bahtiar Nasir sendiri nantinya akan memberikan orasi dari mobil komando yang berada di depan Masjid Istiqlal.
Rencananya memang sesaat lagi masa akan tetap berada di kawasan Masjid Istiqlal ini, Eva.
Dan terkait dengan banyaknya masyarakat yang sudah berada di sini, Eva, memang ada sejumlah titik kepadatan, Eva.
Karena memang ada sejumlah jalan yang saat ini sudah ditutup seperti Jalan Juanda menuju Veteran saat ini sudah ditutup.
Lalu dari arah Patung Kuda menuju ke Harmoni, jalan dari MH Thamrin yang menuju ke Jalan Medan Merdeka Barat hingga ke Jalan Majapahit saat ini pun juga telah ditutup.
Untuk Jalan Medan Merdeka Utara pun juga saat ini telah ditutup.
Sehingga memang ada kepadatan dari MH Tamrin yang ingin menuju ke arah Hayam Wuruk sehingga mereka dialihkan ke arah Kebon Sirih menuju ke arah Cideng.
Sedangkan untuk yang dari arah lapangan Banteng yang ingin menuju ke arah Veteran saat ini dialihkan ke Jalan Pos sehingga memang ada kepadatan arus lalu lintas.
Dan terkait dengan adanya kepadatan dan juga banyaknya massa yang
Hadir pada hari ini memang ada pengamanan khusus dari Mabes Polri sendiri dan juga tim gabungan dengan TNI Angkatan Darat.
Ada kurang lebih 15.000 personil yang melakukan pengamanan di sejumlah titik ini untuk melakukan pengamanan pada hari ini.
Dan memang rencananya hari ini perwakilan dari GNPF MUI terdiri dari advokat dan juga tokoh agama akan hadir bertemu dengan jajaran petinggi Mahkamah Agung.
Mereka berharap dapat secara langsung bertemu dengan Ketua Mahkamah Agung Muhammad Hatta Ali untuk menyerahkan berkas tebal 600 halaman.
Di antaranya adalah berkas yang meminta agar majelis hakim terkait dengan vonis putusan sidang Ahok nantinya akan tetap independen.
Bahtiar Nasir sendiri memang menyatakan adanya kekhawatiran intervensi dari kekuatan elit politik ataupun dari kekuasaan yang mungkin saja mengintervensi vonis dari majelis hakim.
Sehingga mereka merasa bahwa adanya kepentingan untuk bertemu dengan Mahkamah Agung.
Sebelumnya mereka juga sempat melakukan aksi yang serupa, di mana minggu lalu mereka ke Pengadilan Negeri Jakarta Utara.
Mereka juga bertemu dengan Komisi Yudisial.
Dan juga bertemu dengan sejumlah petinggi dari Kejaksaan Tinggi.
Sehingga pada kali ini mereka juga berharap bahwa Mahkamah Agung bisa mendengarkan aspirasi mereka.
Dan juga bisa memastikan independensi dari majelis hakim.
Sehingga itu adalah hal-hal poin utama yang nantinya akan mereka sampaikan.
dan juga akan mengingatkan kembali kepada mahkamah agung terkait dengan surat edaran mahkamah agung nomor sebelas tahun seribu sembilan ratus enam puluh empat
Di mana dalam surat edaran tersebut memang bagi penodaan penghina agama memang harus dihukum berat.
Itu adalah salah satu titik berat yang mereka minta.
Untuk tetap didengarkan oleh Mahkamah Agung yang akan mereka sampaikan pada siang hari ini, Eva.
Baiklah, Mumtazah Catra Diningrat melaporkan langsung dari Masjid Istiqlal, Jakarta.